Dan kini kita tersambung melalui sambungan telepon bersama Ketua Bidang Ketenagakerjaan Asosiasi Pengusaha Indonesia,
Atau Apindo, sudah ada Bapak Haryanto di sana.
Sore, Hera.
Dan rata-rata diimplementasikan oleh pemerintah daerah di seluruh wilayah Indonesia?
Ya, silakan Pak.
Terutama sektor padat karya dan juga sektor retail itu masih dirasa sangat tinggi.
Cuman itu kan sudah jadi peraturan ya yang harus kita ikutin.
Jadi ya bagaimanapun kita harus mencari.
Akal gimana untuk efisiensi supaya bisa menaikkan sesuai aturan tersebut.
Baik, Pak Haryanto, saya tertarik dengan kalimat yang baru saja Anda sebutkan, yaitu mengenai efisiensi.
Tadi beberapa sektor juga sudah Anda singgung, yaitu mengenai retail yang saat ini juga menyebutkan angkanya juga penjualan yang mengalami penurunan.
Efisiensi seperti apa yang akan dilakukan oleh pengusaha namun tetap semangat kita bersama yaitu tetap memberikan pekerjaan bagi masyarakat ataupun bagi pekerja, Pak Haryanto?
Ya tentunya pengusaha pasti akan.
Mencari akal dulu ya, bagaimana caranya supaya bisa efisien atau menggunakan otomatisasi dan sebagainya.
Nah, mungkin baru langkah terakhir ya kalau memang masih nggak bisa tentunya mengurangi tenaga-tenaga yang mungkin idle, tenaga-tenaga yang mungkin tidak berkait langsung dengan produksi gitu.
Pasti akan terjadi seperti itu.
Sektor retail saya kira juga pasti akan ada pengurangan drastik gitu.
Karena kan kalau memang income-nya kan juga mereka kalau sektornya pekerja informal kan juga daya belinya juga rendah.
Jadi akhirnya retail terkena dampak juga.
Baik, Pak Haryanto, kita tahu bahwa ekonomi juga tumbuh stagnan, bahwa itu kemudian menjadi fakta.
Tapi di sisi lain misalnya tadi Anda menyinggung mengenai sektor retail.
Beberapa waktu lalu kita mewawancarai juga dari pengusaha retail yang menyebutkan.
Ya, sebetulnya mereka sudah datang ke Apindo juga untuk menyampaikan kemungkinan-kemungkinan kalau seandainya mereka mendapat perkecualian.
Dan juga ingin bertemu juga dengan Menteri Tenaga Kerja untuk menyampaikan supaya PHK bisa dihindari.
Karena keadaannya memang berat.
Kalau misalkan sektor retail yang padat karya, karyawannya kan ratusan ribu.
Ya kan? Karena satu gerai misalkan itu 4-5 orang, kalau berapa ratus, berapa puluh ribu gerai ya ratusan ribu.
Nah, kalau mereka terus tiap tahun harus naik sekian persen, ya 9%, 8% gitu, mereka merasakan dengan omset sekarang yang rendah, mereka berat.
Karena aturannya yang mengatur di bawah PP 78 memang belum ada.
Saya kira kita sudah bisa lihat ya bahwa penyerapan tenaga kerja formal, sekali lagi tenaga kerja formal itu makin ke sini makin rendah.
Itu bisa dilihat dari orang yang ikut BPJS ya. BPJS yang di level perusahaan itu makin lama makin sedikit.
Terus kedua juga penyerapan informal itu menaik dengan drastis.
Artinya apa? Orang mencari kerja yang formal itu makin susah karena investasi sekarang juga tidak yang padat karya, tidak menyerap tenaga kerja.
Jadi menurut saya sekarang ini pemerintah harus mengambil sikap supaya upah ini.
Jangan terjadi politisasi terus-menerus ya kan, jadi makanan empuk para bupati, gubernur yang untuk mau pilkada dan sebagainya.
Terus upah dijadikan sarana promosi, akhirnya berat.
Karena terus terang sebetulnya upah minimum ini tidak perlu didemo.
Namanya upah minimum kan.
Tapi karena kita udah 10 tahun terakhir ini salah kaprah, yang dituntut ini kan upah layak sebetulnya.
Upah minimum itu sebetulnya di mana-mana.
Namanya juga upah minimum adalah untuk mereka yang lajang, yang baru masuk kerja.
Lah kalau sekarang mereka mendemo upah minimum itu seperti upah layak.
Ya udah nggak nyambung karena upah layak itu urusannya dengan produktivitas.
Sementara kita masih menghadapi tantangan produktivitas pekerja menurut Anda?
Sekarang kita tanya yang ini aja dengan rumus ini ya.
Dengan rumus ini inflasi 3,7%.
Lalu misalkan pertumbuhan ekonomi ya.
Tadi 8,7 sekian misalnya.
Persen pertumbuhan ekonomi itu kan bukan kontribusi industri saja.
Industri kan sangat selama 10 tahun terakhir ini kontribusi terhadap GDP malah turun.
Dari 29 menjadi 19%.
Jadi sebetulnya itu sudah dibaca dengan jelas bahwa manufacturing di Indonesia ini udah turun drastik.
Negara yang berkembang, makin bagus, makin peringkatnya naik terus.
Tapi industrinya kontribusi terhadap GDP-nya kok turun.
Nah, ini fenomena aneh.
Negara yang maju, industrinya maju.
Penyerapan tenaga kerja formal tinggi.
Sehingga rakyatnya bekerja semua.
Lah sekarang kok malah upah minimum di demo terus.
Orang juga akhirnya males untuk ngapain dia rekrut tenaga kerja di Indonesia wong.
Apakah yang Anda baru sebutkan tadi sudah pernah atau bahkan beberapa kali Anda sampaikan kepada pemerintah?
Apa tanggapan dari pihak pemerintah?
Ya karena pemerintah lebih banyak mengakomodir.
Selama ini kan mengakomodirnya buruh terus.
Mengakomodirnya pemerintah tidak berdiri secara adil untuk mengembalikan porsi upah minimum itu.
Upah minimum tidak untuk di demo.
Upah minimum itu demonya ke pemerintah.
Kalau misalkan pemerintah tidak menaikkan upah minimum.
Seperti di Jepang, di Singapura.
Itu di demo pemerintah.
Karena upah minimum harus naik sesuai inflasi kan.
Nah, selebihnya inflasi itu harus diatur tiap sektor.
Sektor retail lagi parah.
Oke, berarti tahun ini naiknya inflasi saja.
Nggak usah ditambah.
Tapi kalau sektor yang bagus apa?
Misalkan sektor otomotif sedang bagus.
Berarti indeksnya berapa?
Misalnya jadi 3 plus berapa gitu.
Harusnya begitu sehingga.
Per sektor maksud Anda?
kalau sekarang ini
Kalau sekarang ini upah minimum ditambah sektoral.
Sedangkan sektoralnya sendiri nggak jelas kriterianya apa.
Siapa yang menentukan sektor itu lagi bagus atau tidak?
Apakah ide ataupun konsep ini pernah Anda tawarkan kepada pihak pemerintah untuk duduk bersama?
Dan mungkin kita memiliki formulasi.
Apa tanggapan pemerintah, Pak?
Ya kan mengembalikan ini kan.
Apalagi kalau mau pemilu, pilkada begini ya nggak laku lah begini gitu.
Jadi 2019 menurut Anda memiliki andil bagi fenomena kenaikan upah minimum?
Ini tenaga kerja formal ini kecil tapi suaranya besar.
Sebetulnya angkatan kerja kita 130 juta.
Tapi yang di sektor manufacturing ini kan cuma 15 juta.
Terus 15 juta yang ikut berserikat cuma paling 3 juta.
Ya, jadi sebetulnya itu saja yang jadi masalah.
Karena udah terlanjur di entertain di sejak periode Pak.
SBY dulu, nyetop jalan tol, didiamkan semua gini ya akhirnya jadi upah minimumnya salah kaprah.
Baik, Pak, sudah satu dekade kemudian Anda menyebutkan bahwa kita sudah salah kaprah.
Dan kemudian ini Anda menyebutkan bagaimana Anda mencoba meyakinkan seperti apa nanti kira-kira kondisi pasar tenaga kerja kita ke depan.
Kalau kita terus terusan tidak menemukan sebuah formulasi yang menurut versi pengusaha lebih fair.
Baik tadi sektoral dan lain sebagainya. Apa yang paling Anda takutkan?
Begini ya Hera ya, ini ada survei dari ILO. ILO ini International Labour Organization.
Jadi asus apa yang ILO ini lebih pasti akan lebih prihatin kalau terjadi apa ya unemployment tinggi.
Itu sudah mengingatkan kita. Kemarin sudah seminar di Jakarta, di mana itu menyatakan bahwa survei ini 5 sampai 10 tahun ke depan.
56%. Nah, ini untuk 5 tahun mendatang. 10 tahun mendatang, sektor-sektor, beberapa sektor yang padat karya seperti garment, elektronik, sepatu,
Itu sudah diingatkan oleh survei ILO dan itu bisa diakses.
Sudah dipublish secara resmi.
Itu apa artinya? Otomatisasi.
Sekarang kita prihatin, negara kita paling besar dengan penduduk yang angkatan kerja 130 juta, yang notabene 70 juta itu SMP ke bawah.
Mau ke mana mereka?
Sekarang kita ingin melakukan pengejaran vokasi untuk mereka punya keterampilan supaya bisa bekerja sendiri atau bisa bekerja di buka bengkel.
Tapi jumlah ini terlalu besar kita ini.
Nah, ini kan siapa yang akan membela mereka? Pemerintah.
Kalau pengusaha ada yang membela Apindo.
Lalu serikat pekerja ada yang membela, yaitu punya serikat pekerja.
Tapi pencari kerja siapa yang
Mereka cuma cari makan sekarang seadanya.
Dan makin tingginya upah minimum, bargaining power dia makin lemah kepada industri-industri kecil yang nggak bisa membayar.
Mereka akan bilang.
Mau digaji 50.000 per hari, kalau enggak ya udah.
Karena masih banyak yang mau kan gitu. Ya.
Besar ya Pak. Karena supply dengan apa?
Supply-nya tuh tiap tahun 2,5 juta kan masuk ke pasar kerja lulusan SMA yang notabene skill-nya nggak ada.
Mereka kerja apa aja mau.
Menempuh bahaya apa aja mau gitu kan.
Dengan upah yang rendah karena masalahnya mereka harus makan.
Jadi kalau satu bulan dapat 1 juta, 1,5 juta, bagi mereka ya harus.
Hidup, sedangkan kita teriak-teriak terus UMP yang sudah bekerja ini gitu.
Padahal yang harus diperjuangkan itu kan sebetulnya begini.
Mereka bekerja di level perusahaan.
Mereka bertanya dulu, apakah sudah melakukan pekerjaan dengan baik.
Kalau sudah baik, mereka bisa menuntut tempat dia bekerja.
Saya minta lebih di sini. Kalau enggak saya keluar.
Pasti kalau bagus pasti pengusahanya takut kan.
Betul, produktivitas baik pasti biasanya akan.
takut gak mana ada pengusaha yang bisnisnya takut
Yang bisnisnya lagi bagus mau melepas pegawainya.
Nah, cuman yang dilakukan sekarang salah.
Lebih senang turun ke jalan malah nge-push upah minimum tinggi.
Karena dengan upah minimum tinggi, yang malas, yang tidak pintar, yang tidak rajin, semua ikut naik sebesar itu kan.
Ini kan nggak adil ini. Baik.
Baik Pak Haryanto, menarik sekali tadi Anda menjelaskan bagaimana fenomena kenaikan upah minimum di tengah politisasi.
Kemudian tantangan otomatisasi yang juga akan terjadi 5 hingga 10 tahun ke depan.
Tapi yang jelas semoga sejahtera bagi pengusaha dan juga bagi pekerja.
Pak Haryanto, terima kasih.
Ketua Bidang Ketenagakerjaan Asosiasi Pengusaha Indonesia atau APindo telah bergabung di CNN Indonesia Business.